Salah satu yang khas dari Papua adalah kopi.
Ditanam di daratan dengan ketinggian lebih dari 2000 meter di atas permukaan laut.
Menghasilkan biji kopi yang memiliki karakter rasa yang khas.
Hal ini membuat kopi Papua menjadi salah satu komoditi kopi yang paling dicari oleh para penggemar kopi.
Wamena itu kita dapat rasa tuh kayak lagi makan almond, Mbak. Gitu ya, kayak lagi makan almond.
Terus ada rasa-rasa fruity-nya, jadi lebih ke manis aja sih.
Kopi asal Papua sendiri banyak jenisnya.
Salah satunya yang sedang saya coba saat ini, Kopi Wamena.
Dari segelas kopi ini membuat saya ingin mengeksplor lebih dalam lagi mengenai kuliner khas Papua.
Bagi Ronald, makanan selain bisa menjadi ajang perkenalan budaya,
Bisa menjadi pengobat rindu kampung halaman.
Kalau kita di tempat orang biasa ingat kampung halaman.
Kampung halaman, makanya kadang-kadang teman-teman kalau kumpul semua dari Papua nih.
Kurang lengkap kalau tidak makan makanan khas Papua.
Karena penasaran akan masakan Papua,
Saya pun memesan salah satu menu khas yang tidak disangka.
Bisa saya temui di Jakarta.
Barapen atau bakar batu yang identik dengan perayaan hari besar.
Jika di Papua membutuhkan lapangan luas dan orang banyak untuk bakar batu,
Restoran yang berada di Jakarta Pusat ini menyajikannya dengan cara sederhana.
Meski disajikan dengan sederhana,
Barapen tetap cocok dimakan bersama keluarga besar.
Karena itulah makna dari bakar batu.
Berkumpul bersama keluarga.
Wardani, Indra Setiawan, Jakarta.